Untuk mengetahui situasi terakhir terkait dua orang dari jaringan Santoso yang tewas tertembak Senin malam,
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Jafar Gebuah,
Produser lapangan CNN Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah.
Ya, selamat pagi Jafar. Kita bergabung bersama kembali.
Jafar, jika memang pada akhirnya nanti dinyatakan bahwa dua orang yang meninggal tersebut
Salah satunya adalah Santoso. Kemudian kira-kira siapa pemimpin kelompok ini selanjutnya?
Selamat pagi, Alfian. Dari perkembangan laporan, bisa dipastikan pimpinan kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Sepeninggal Santoso, bila dipastikan ini benar-benar Santoso, tentu adalah Basri alias Bagong dan Ali Kalora.
Mereka yang selama ini dianggap sebagai amir dari kelompok mujahidin ini.
Baik, sepeninggal Santoso lalu seberapa kuat nantinya kelompok jaringan dari Santoso ini?

Seperti sebelumnya. Meski demikian, kelompok ini tetap akan menjadi ancaman bila mereka terus bergerilya di sekitar wilayah Poso Pesisir Utara dan Poso Pesisir Selatan. Seperti yang disampaikan kemarin, mereka diperkirakan bergerak ke arah Pantangolembak, ke arah Poso Pesisir.
Jika mereka turun di Poso Pesisir, dikhawatirkan mereka akan melakukan teror seperti waktu-waktu sebelumnya.
Jafar, jika akhirnya nanti memang benar ini Santoso dan akhirnya kelompok ini sudah memiliki pimpinan yang baru.
Dan akhirnya ketika nanti akhirnya operasi Tinombala ini sudah berakhir, akan berakhir di bulan Juli ini.
Apakah bisa dipastikan bahwa nanti kelompok ini benar-benar akan terdesak dan akhirnya bisa tertangkap semuanya?
Saya yakin dari pengalaman sepanjang operasi dari operasi Camar Maleo hingga operasi Tinombala.
Ketika salah seorang pimpinan dari kelompok ini ditangkap atau tertembak mati, mereka akan mulai melemah.
Namun ada kasus di mana.
Ketika satu pimpinan mereka tertangkap, kemudian mereka membentuk sel baru.
Namun saya memastikan bahwa saya menduga bahwa ini akan benar-benar melemah setelah Santoso dinyatakan tewas melalui hasil identifikasi nanti.
Baik, dengan tertembaknya insiden tertembak kemarin, dua orang dan juga sebelumnya juga sempat ada terjadi baku tembak.
Lalu kira-kira berapa lagi orang ataupun dari jaringan Santoso ini yang masih akan dicari oleh
Aparat dari Operasi Tinombala?
Kalau dihitung dengan tertembaknya dua orang kemarin, berarti sudah ada sekitar 13 orang terduga teroris dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Yang berhasil ditembak mati oleh Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Artinya mereka saat ini tinggal sekitar 20 orang.
Itu kelompok inti.
Atau sekitar 19-an orang.
Di luar itu belum ada lagi.
Keterangan resmi dari pihak kepolisian perkembangan kelompoknya.
Kelompok yang sekarang diidentifikasi sebagai pengikut Santoso yang masih terlibat dalam aksi gerilya di hutan-hutan itu mungkin sekitar 19 atau 20-an orang.
Baik, terima kasih Jafar Gebuah, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung seputar perkembangan tertembaknya dua orang yang diduga adalah Santoso. Ya.